Gimana keadaan Lia? Terus terang saja, kondisi dia kurang baik. Kecil kemungkinan.
Dia tidak bisa siuman dan normal.
Udah, lu jangan nangis mulu.
Tenang aja, tenang.
Tenang, tenang. Ini semua gara
Lo kan dibalik hilangnya si
Lu jadi nuduh gue sih?
Lu masih inget kagak?
Ingrid no, ibu-ibu yang sadis.
Si Ayu pasti dijahatin sama si Ingrid itu.
Mending nih ya, Sel.
Lu selidikin aja ke rumahnya si Ingrid.
Mau nggak lu?
Gimana caranya gue masuk ke rumah dia?
Pokoknya gua mesti bisa bikin si Sari masuk ke rumahnya Ingrid.
Buat ngerebut hartanya.
Gua nggak akan biarin tuh orang kaya sombong seneng-seneng.
Lu tenang aja.
Saya sibuk banget. Oh.
Ibu Mercy dan
Suami ibu sekarang ini? Kalau untuk putri saya, Mercy, kebetulan saya kan menginginkan pendidikan.
Pendidikan yang terbaik buat anak-anak.
Mercy saya kirim untuk pendidikan ke luar negeri.
Dan kalau suami saya, seperti biasa, suami saya lagi sibuk untuk mengurus bisnisnya.
Kalau boleh tahu, bisnis apa ya, Bu?
Mbak kan tahu sendiri kalau untuk bisnis kami itu sangat banyak.
Apalagi anak anak perusahaan kami kan membutuhkan sekali untuk konsentrasi yang lebih.
Ya, yang lebih lah, tidak hanya saya tapi suami saya.
Ma, udah deh, Ma.
Mama tuh kenapa sih nggak bisa jujur?
Ngebohong.
Juan, cut dulu ya, Mbak.
Sebentar ya, Mbak ya, nanti saya segera kembali. Oh, ya.
Loh, maksudnya apa nih? Kenapa lari?
Sini, kamu itu apa-apaan sih?
Kamu sudah mengacaukan acara Mama.
Kamu mau mempermalukan Mama di depan mereka? Iya.
Ma, harusnya mama tuh bersyukur, Ma.
Udah Juan temenin di rumah nggak sendirian.
Ma, makin lama tuh Juan tuh makin bosen di rumah, Ma.
Tante, ini.
Kita juga harus kuat demi Lia.
Ya Allah, kenapa
Lia, kenapa nggak aku aja ya Allah?
Lia tuh sekarang koma, Kek.
Dipukul sama Om Fauzan.
Lia, Kek.
Mercy mohon sama kakek ya.
Tolongin Lia, Kek.
Manusia memang hanya bisa pasrah saja.
Ini suratan Tuhan.
Tuhan itu adil.
Dia tak pernah luput mendengar.
Dan Dia Maha Melihat.
Percayalah kepada kehendaknya.
Tuhan selalu memberi yang baik untuk kita.
Bunga layu ini buat apa, kek?
Bunga layu tak selalu mati.
Hanya Tuhan yang punya kuasa pada semua yang hidup di dunia ini.
Dan hidup ini adalah seperti angin.
Dok, jadi gimana keadaan Lia?
Terang saja, kondisi dia kurang.
Jangan sakit.
Biar ibu aja yang begini.
Dok, tapi kemungkinan kecil Lia bisa sembuh kan?
Masih bisa kan, Dok?
Saya akan berusaha semaksimal mungkin ya.
Lia, jangan kayak gini, Lia.
Lia mesti bangun, Lia mesti kuat.
Lia, bangun Lia.
Jangan hukum Papa seperti ini.
Papa belum cukup menyayangi kamu.
Belum sempat bikin kamu merasakan hidup senang.
Kamu gak boleh begini, nak. Kamu harus bahagia terus.
Allah selalu pasti kasih jalan ke orang sebaik lo, Li.
Allah bakal nyelamatin lo kali.
nak kebetulan gua ketemu lo di sini

Aku beneran, aku nggak bohong. Aku udah lama gak ketemu Ayu.
Kasih tau gue di mana Ayu sekarang.
Gak usah bohong sama gue. Gue punya hak ketemu anak gue.
Aku nggak tahu Ayu tuh di mana, udah lama gak ketemu, Tante.
Kamu nggak usah ngeladenin orang yang nggak penting.
Maaf Bu, ada apa ya?
Biasa, mereka itu orang kampung yang deket rumah saya.
Dan ya, ujung-ujungnya minta duit.
Mereka akan pada malas untuk usaha.
Baiklah, Bu, kalau gitu kami permisi dulu.
Terima kasih.
Iya.
Sampai jumpa lagi.
Kamu ngapain ke sini lagi, Sari?
Saya tidak butuh jawaban kamu.
Saya minta kamu pergi.
Ngapain juga kamu ke sini?
Datang.
Atau kamu mau aku panggilin pengawal? Hah?
Ntar digebukin lagi lu.
Gak kapok-kapoknya ke sini.
Awas ya kalau kalian injek rumah saya lagi.